Presiden Joko Widodo menyampaikan ungkapan duka cita atas berpulangnya Ratu Elizabeth II di usia 96 tahun.
Menurut Jokowi, Ratu Elizabeth II merupakan sosok yang dikagumi dan dicintai.
Melalui unggahan di akun Instagram, Presiden Joko Widodo mengungkapkan duka citanya.
Jokowi mengatakan, saya sangat berduka atas berpulangnya Ratu Elizabeth II, sosok yang sangat dikagumi dan dicintai.
Simpati dan bela sungkawa terdalam saya untuk Royal Family, pemerintah dan masyarakat Inggris.
Sementara itu, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi mendatangi Kedutaan Besar Inggris Jakarta Selatan pada Jumat siang.
Kedatangannya untuk menandatangani Book of Condolences atau buku Bela Sungkawa atas wafatnya Ratu Elizabeth II.
Penandatanganan dilakukan sekitar pukul 2 siang dengan penjagaan ketat.
Retno Marsudi juga mengungkapkan bela sungkawa dan berbincang secara langsung dengan Duta Besar Inggris untuk Indonesia, Owen Jenkins.
Buku Bela Sungkawa juga terbuka untuk publik baik secara virtual ataupun secara langsung.
Penandatanganan untuk publik diadakan di pintu utama pada hari ini pukul 13 hingga 15 waktu Indonesia Barat.
Kemudian dilanjutkan pada Senin hingga Jumat tanggal 12 hingga 16 September 2022 mulai pukul 9 pagi hingga 3 sore.
Sementara hingga Jumat sore,
Terlihat adanya warga yang mendatangi Kedubes.
Pihak Kedubes Inggris juga menganjurkan agar warga menandatangani secara virtual untuk mencegah kerumunan.